Pelari asal Kenya masih mendominasi daftar pemenang di ajang Jakarta International 10K.
Sementara itu di kategori khusus warga negara Indonesia untuk kedua kalinya.
Pemenang tahun lalu kembali menjadi pelari tercepat di ajang tahunan yang sudah digelar 14 kali ini.
Pelari asal Kenya Kennedy Leland dan Penona Jepkoech Kigen.
Memenangkan Jakarta International 10K di kategori putra dan putri.
Sementara itu, kategori 10 km nasional putri dimenangkan oleh Odekta Elvina Naibaho.
Dan pada kategori 10 km nasional putra, Agus Prayogo menjadi juara dengan catatan waktu 31 menit 55 detik.
Atlet peraih medali emas kategori 10.000 meter di SEA Games Singapura 2015 lalu ini juga merupakan pemenang Jakarta 10K tahun lalu.
Bagi Agus, ajang ini adalah pemanasan.
Sebelum tampil di SEA Games Kuala Lumpur Agustus mendatang. Kan saya kan nanti di SEA Games nanti turun 3 nomor, 5.000, 10.000, dan full maraton. Jadi mau nggak mau saya setiap hari kan memang harus latihan. Jadi ini sebagai ajang latihan aja buat.